Sini, sini, sini. Dah. Makasih ya.
Ini jadi malam yang paling.
Indah buat aku.
Kok kayak gitu?
Papa gimana perjalanannya?
Iya, Pak, iya ya.
Pasti atuh disampein.
Ya udah, Papa hati-hati ya. Ya.
Ma, kok ditutup?
Kan ada mama.
Karena papa sekarang udah turun jabatan.
Papa tuh jadi sibuk banget.
Kamu gak boleh kasihan.
Kamu harus tahu, ini namanya tanggung jawab.
Seorang kepala keluarga.
Boy harus punya tanggung jawab.
Tidak atuh, Aden.
Bibi mah cuma sedih saja.
Tidak kabayang, Aden.
Aduh, sepina ini rumah kita.
Kalau Aden nanti sudah tinggal di sana.
Ih, jangan gitu atuh.
Boy kan di sana sekolah.
Meniti masa depan.
Kita harus ngedukung.
Lagian tau bi.
Singapura mah deket.
Satu jam juga nyampe.
Sejam, Nyonya.
Deket pisan atuh.
Gitu mah. Ya udah, Bi.
Nanti Boy bakalan sering deh video callan sama Bibi.
Gak sama Reva deh, sama Bibi aja deh.
Bibi, oh jangan bikin malu atuh ah.
Ini zaman canggih.
Gak cuma denger suara.
Jadi nanti Bibi bisa ngeliat si Aden.
Iya, sampai ada belek aja bisa ketawa.
Atuh meni canggih pisan.
Eh, tapi kumaha Aden?
Kapan handphone bibi teh jadul pisan.
Eh, Bibi tenang aja.
Nanti pinjam handphone mama aja.
Ntar kita video callnya berduaan. Duet, duet.
Ya sudah atuh.
Ini mau gosok baju Aden buat besok ya.
Mama mau cek dulu bener gak Arif sama Lulu.
Bisa dikasih tanggung jawab.
Iya mah, boy juga mau pamit.
Keluar bentar nih, Ma, mau fotokopi.
Yaudah kamu hati-hati.
Dhani Dakar cemburu karena gue deket sama Bella.
Kalau ini terus dibiarin berlarut-larut.
Dhani Dakar bisa malah marah.
Dan kemungkinan gue bisa jadi musuhan sama dia.
Gue harus jelasin masalahnya.
Kenapa gue care banget sama Bella.
Biar Dhani tahu.
Mondi kan pernah bilang kalau dia dulu sahabatan sama Dhani Dakar.
Dan pecah semua hanya gara-gara Dhani Dakar cemburu sama Mondi.
masih belum ada tersedia
Gue pengen, kalau boleh gue minta nomornya Dhani Dakar, men.
Ada hal yang penting harus gue ngomongin sama dia.
Emangnya lo ada apaan sama dia?
Nggak jadi gini.
Tadi gue sama dia sempet salah paham sih.
Dia sepertinya dia cemburu sama gue.
Ya soalnya tadi Dhani ngeliat.
Gue tuh lagi nuntun Bella lagi jalan.
Ya, tapi sebenarnya gue tuh gak ada apa-apa main sama dia.
Ya makanya gue mau jelasin semuanya.
Kayaknya Dhani juga gak bakal percaya sih kalau alasan kayak gitu.
Karena gue sempet ngalamin di hal yang sama.
Dengan alasan yang sama juga itu cemburu.
Ya semoga aja si Mendi mau ngerti.
Karena ya gue udah kasih tahu yang sejujurnya.
Kalaupun Dhani nggak mau ngerti, ya terserah dia.
Ya udah kalau gitu ntar gue SMS aja deh nomornya dia.
Ya mudah-mudahan aja dia mau percaya sama lo.
Ya biar nggak terjadi kesalahpahaman lagi.
Lagian juga kita nggak mau punya musuh.
Iya. Thank you banget, man.
Sorry banget nih, Bella udah tahu kalau selama ini.
Tapi terus yang masalah uang itu gimana?
Uangnya sih udah gue kasih.
Dan dia pasti nggak tahu kalau uangnya itu dari lo.
Tapi yang pasti dia sih marah sama gue karena.
Kemarin itu kan gue kasih bingkisan pakai nama lo.
Yang pasti sih Bella udah mulai lunak sama gue.
Karena gue udah tahu cara ngadepin Bella.
Ya gue sih cuma berusaha sabar aja sih kalau sama dia sekarang.
Ya bagus deh kalau kayak gitu.
Thank you banget ya sekali lagi.
Oh ya men, gue tunggu ya nomornya Dhani ya.
Ini jadi malam yang paling.
Indah buat aku.
Kamu gak usah ngeraguin cinta aku lagi ya.
Udah jelas kan?
Udah aku lamar juga.
Kinar, selamat ya.
Selamat.
terima kasih ya boy
Ya.
Semoga aja keputusan lu bener ya.
Lo jaga baik-baik sepupu gue ya.
Kalau kalian perlu bantuan pas di acara pernikahan.
Kabarin gue aja.
Oke, gue cabut dulu ya.
Lo mau ke mana?
Ya lo mau ngurusin kuliah ke Singapura ya?
Gue rencana mau kuliah di sana.
Eh, cabut ya.
Pikir aku senang.
Boy bisa kuliah jauh.
Dan dia gak ngerecokin kita lagi.
Udahlah Tristan.
Kamu gak usah negatif thinking kayak gitu.
Toh juga tadi.
Udah aku pulang ya.
Kenapa nyokapnya Bella jadi kesel banget sama gue sih?
Kenapa dia jadi benci sama gue?
Emangnya gue salah apa?
Harusnya kan Gino yang diusir, bukan gue.
Kenapa jadi gue yang diusir?
aku mau ke rumah
saya mau ke rumah
aku mau ke rumah
Gue kan cinta banget sama Bella.
Gue harus perjuangin cintanya Bella.
Pokoknya gue gak usah pedulin tentang nyokapnya Bella yang nyebelin itu.
Gue pengen ketemu berdua sama lo. Tapi tolong lo.
Masalah gue takut apa lu takut. Gue pengen ketemu sama
Oke. Kita ketemuan di dekat lapangan gudang.